Rena sudah pulang.
Aduh, oh, senang sekali mama akhirnya Rena pulang.
Aduh, eh, tau gak Rena? Oma semalam tidur sendiri.
Gak takut sih, cuman kangen aja sama Rena.
Oke, Ma. Makasih banyak ya, Ma.
Ya udah ya sayang, Mama tunggu kabarnya ya.
Kamu mau ke mana udah dandan cantik gini?
Ini aku mau ke rumah sakit.
Habis itu mau beli vitamin penguat kandungan aku, Ma.
Ya boleh dong, sayang.
Tapi perlu Mama temenin gak?
Gak usah, Ma. Aku ditemenin kok sama Mama Sarah.
Oh, Mama Sarah yang nganterin.
Oh ya udah kalau gitu.
Mama ngerasa.
Aman.
eee yaudah kamu boleh pergi sayang
Tolong nanti salamin ya buat Mama Sarah.
Iya, nanti disalamin ya, Ma.
Aku berangkat dulu.
Mainan baru tuh.
Mamanya Mas Al ada di Jakarta.

Mamanya Mas.
kikisih kakaknya udah balik ke jakarta ya
Kalau itu.
Kiki kurang tahu, Mbak.

Kiki tinggal dulu ya, Mbak ya.
Loh, Rena kan anak baik.
Anak cantik, anak pinter.
Harus nurut sama papa.
Kasian Oma nunggu kamu di rumah.
Nanti ke sini lagi kan, Pak? Oh, pasti dong sayang, nanti main ke sini lagi.
Nanti ke sini lagi kok. Ya. Pintar.
Mama kamu udah pulang ke Jakarta?
Kamu masih aja banyak tanya ya.
Itu bukan urusan kamu.
Gak usah ikut campur.
Aku pulang dulu ya, Ma.
Kalau memang mamanya Mas Al ada di Jakarta.
Kenapa gak diajak ketemu sama aku?
Apa sih yang sebenarnya masalah rahasia dari aku?
Kamu kan semalam nginep di rumah papa.
Kalau papa udah gak sibuk.
Rena nginep lagi di rumah papa.
Janji dong, sayang.

Rena sudah pulang.
Tau gak, Rena?
Oma semalam tidur sendiri.
Gak takut sih, cuman kangen aja sama Rena.
Kamu main sama suster dulu ya.
Kangen gak sama suster?
Mama kan tahu Rena itu kepengen punya mama kan.
Gak usah didengerin lah.
Tapi mama sebenarnya.
Senang juga dan happy.
Mamanya Rena beneran.
Gak usah ngebahas itu.
Aku ke kantor ya.
Mama juga jangan lupa minum obatnya.
Jumat kita kontrol lagi ke psikiater.
I'm okay, Al. Kenapa sih kamu selalu suruh mama pergi ke dokter?
Iya, aku tahu mama baik baik aja, aku tahu.
Tapi tuh aku lebih tenang kalau mama dirawat sama dokter terbaik di Jakarta.
Yaudah, aku berangkat dulu ya.
Ya?
Datang bulan lah.
Mbak Aladin bener mau dateng, Mbak Aladin.
Apa sih, Ki?
Bukan, aku lagi ngeliatin tanggal.
Kalau sekarang itu tanggal 24, berarti hari ini.
Satu bulan pernikahan aku sama Mas Al.
Mbak Andin berarti harus ngerayain sama Mas Al.
Kayak Mas Al inget aja.
Ya Mbak Andin ingetin dong.
Nanti Mbak Andin bikin surprise.
Terus habis itu dandan yang cantik banget.
Terus habis itu pasti Mas Al kelepak-kelepak sama Mbak Andin.
Gak bisa dandan aku.
Kiki punya kenalan makeup artist.
Dulunya sering dipakai sama mamanya Mas Al.
Nah, kalau udah dia yang make upin Mbak Andin.
Aku mau nanya deh, mamanya Mas Al tuh cantik banget ya?
Aku belum pernah ketemu.
Kamu ada fotonya nggak?
Ada, Mbak.
Mama Mas Al tuh pernah pulang ke Jakarta gak sih?
Kayak Lebaran atau ngerayain masa ulang tahun gitu.
Nah, ini nih nomornya udah ada.
Nanti Kiki teleponin makeup artisnya.
Biar datang ke sini terus habis itu dandanin Mbak Andin yang cantik.
mbak putri doyo
Ya.